Bank Indonesia kembali menggelar rapat koordinasi pusat dan daerah atau Rakorpusda Triwulan.
Yang berlangsung di Bandung pada 27 September 2017.
Dengan mengusung tema, mendorong berkembangnya sektor ekonomi potensial yang berdaya saing tinggi.
Melalui peningkatan dan pemerataan kapasitas infrastruktur.
Kita menghargai investasi pembangunan infrastruktur yang dilakukan oleh pemerintah itu betul-betul berdampak.
Dan juga dari swasta sudah mulai melakukan pengembangan investasi dan ini membantu pertumbuhan ekonomi kita.
Gubernur Bank Indonesia bersama pemerintah telah menyepakati 5 prioritas kebijakan.
Yang nantinya menjadi kerangka pembangunan di wilayah Jawa Barat.
Yaitu mempercepat pembangunan infrastruktur di Jawa Barat.
Mendorong berkembangnya sektor ekonomi potensial daerah.
Sebagai sumber pertumbuhan baru yang disesuaikan dengan karakteristik daerah.
Peningkatan kapasitas SDM, skala ekonomi, dan kapasitas industri kecil dan menengah.
Peningkatan nilai tambah hasil produk pertanian.
Dan penguatan atraksi, akses, dan amenitas atau 3A di sektor pariwisata.
Rapat Koordinasi Bank Indonesia juga membahas mengenai upaya mewujudkan pesantren.
Sebagai penggerak pertumbuhan ekonomi yang lebih inklusif.
Guna mengatasi ketimpangan di Jawa Barat.
Dalam rangkaian acara kegiatan Rakorpusda,
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo bersama Menko Maritim Luhut Panjaitan.
Dan Wakil Gubernur Jawa Barat Deddy Mizwar.
Turut meninjau pembangunan Bandara Internasional Kertajati di Majalengka, Jawa Barat.
Dengan adanya bandara yang segera beroperasi pada tahun 2018.
Diharapkan dapat meningkatkan pertumbuhan ekonomi Jawa Barat.
Karena lokasi yang strategis dan terjangkau.
Seluruh rangkaian Rakorpusda ini diharapkan dapat menjadi kerangka pembangunan di wilayah.
Sebagai tonggak percepatan pembangunan infrastruktur di Indonesia.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.